Gelombang tinggi masih terus terjadi di beberapa daerah di Pulau Jawa dan Bali.
Aktivitas pelayaran dan beberapa fasilitas publik terganggu.
Dan berikut ini adalah rangkuman informasi gelombang pasang air laut.
Yang terjadi di sejumlah wilayah di Indonesia.
Gelombang tinggi di Pantai Watu Pecak yang menerjang permukiman nelayan di Desa Selok Awar-Awar,
Kecamatan Pasirian, Lumajang, Jawa Timur, menjadi tontonan warga luar desa.
Meski berbahaya, warga nekat melihat gelombang tinggi dari bibir pantai.
Akibat tingginya gelombang, satu rumah roboh dan 9 lainnya tertimbun pasir hingga setinggi 1 meter.
Untuk sementara warga mengungsi di musola dan rumah kerabat.
Gelombang pasar air laut di Kuta Bali yang terjadi sejak pekan lalu diprediksi akan surut akhir pekan ini.
Gelombang air laut mulai tinggi antara pukul 9 dan 11 siang waktu Indonesia Tengah.
Selasa siang, gelombang air laut di Pantai Kuta bahkan mencapai 3 meter.
air laut meluber hingga mencapai tiga meter
Tempat pedagang berjualan di Pantai Kuta.
Sementara itu, cuaca buruk dan gelombang tinggi sejak beberapa hari lalu menyebabkan kegiatan penyeberangan wisata.
Sanur, Nusa Penida, dan Nusa Lembongan terganggu.
Syah Bandar sudah memerintahkan seluruh kapten kapal pengangkut wisatawan untuk waspada.
Dan memilih waktu yang tepat saat menyeberang tergantung pada kondisi cuaca.
Para wisatawan juga tak lagi melakukan kegiatan di areal pantai.
Di ibu kota, tanggul sepanjang 30 meter yang berada di sisi timur Pelabuhan Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara jebol.
Ini menyebabkan kawasan Pelabuhan Muara Angke kerap terendam rob.
Namun hingga kini pemerintah belum memperbaiki tanggul secara permanen.
Untuk menghalau banjir, tanggul hanya ditahan dengan tumpukan karung berisi pasir dan tanah.
Perbaikan yang tidak tuntas menyebabkan kawasan Angke rentan terendam rob.
Warga berharap pemerintah DKI Jakarta cepat memperbaiki tanggul yang jebol.
Dengan membangun tanggul permanen.